Sementara itu, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP menyatakan siap menghadapi Prabowo Subianto pada pemilihan presiden tahun depan.
Komunikasi politik terus dilakukan bersama partai yang telah menyatakan dukungan kepada Joko Widodo maupun partai yang belum menentukan pilihan.
Sementara untuk nama calon wakil presiden, PDI Perjuangan menyerahkan sepenuhnya kepada Joko Widodo.
Kalau kita PDI Perjuangan itu melakukan komunikasi politik ya.
Tentu saja semuanya dilakukan sesuai dengan aturan dan mekanisme yang berlaku di PDI Perjuangan.
Yang paling penting itu adalah atas arahan dari Ketua Umum.
Karena kan ketua umum itu mempunyai hak prerogatif di PDI Perjuangan calon presiden gitu.
Nah, komunikasi politik itu saat ini PDI Perjuangan membuka peluang.
Ataupun membuka komunikasi.
Ke mana, apa, ke partai apa saja gitu ya.
Ya, saya rasa begitu juga.
Partai-partai lain juga melakukan pendekatan dan komunikasi politik dengan PDI Perjuangan gitu.
Harus seiring dan sejalan dengan visi partai masing-masing gitu.
Kalau misalnya visi dan misi partainya itu ketemu, saya pikir pasti akan terjadi koalisi.
Hal itu saya pikirkan itu kan PDI Perjuangan sudah menyerahkan.
Sepenuhnya kepada Pak Jokowi gitu ya.
Jadi kalau soal itu Pak Jokowi pasti akan lebih tahu lah seperti apa pasangan sebagai partai pengusung gitu ya.
Dan Pak Jokowi juga sebagai kader PDI Perjuangan tentu saja akan memberikan masukan-masukan.
Masukan-masukan ini pasti kita serap dari apa namanya seluruh.